Dan saat ini kami telah terhubung dengan peneliti politik kebudayaan Papua dan juga antropolog Dr. Ingurah Suryawan.
Selamat sore, Pak Ngurah.
Ya, halo, selamat sore.
Pak Ngurah, kita akan berbincang mengenai penyebab dari adanya gerakan separatisme.
Apakah ini karena faktor kesenjangan sosial sehingga membuat aksi maupun anarkisme ini masih berjalan di sana?
Problem yang menjadi sejarah, bagian dari sejarah kekerasan orang Papua ya. Jadi persoalannya saya kira bukan hanya semata-mata persoalan kesenjangan sosial, tapi saya kira
Ini ada problem serius sebenarnya yang lebih dari sekedar persoalan kesejahteraan, kesenjangan, apalagi persoalan pembangunan infrastruktur.
Problem itu saya kira adalah problem persoalan aspirasi dan isi hati orang Papua untuk lebih bermartabat dan sederajat.
Dan kemudian juga bisa menyampaikan aspirasinya secara bebas.
Nah, dalam studi-studi sebelumnya tentang Papua,
Problem ini yang saya kira belum disentuh sama sekali untuk direkognisi ataupun juga diselesaikan.
Lewat progres yang bagus dari negara ini, dari pemerintah Indonesia.
Jadi saya kira menurut saya kurang tepat jika persoalannya ini adalah persoalan kesenjangan.
Tapi saya kira yang lebih mendasar itu adalah persoalan semacam aspirasi mereka.
Kemudian martabat mereka dan kedaulatan mereka yang sebenarnya menjadi duri dalam daging dalam persoalan persoalan di Papua ini.
Saya kira pendapat saya dalam studi saya dan menyelami isi hati orang Papua seperti begitu, Mas, kira-kira.
Ya, Pak Ngurah, ini terkait dengan aspirasi, tapi ini bukan berarti kita akan membiarkan mereka untuk melepaskan diri dari NKRI.
Tapi apakah aspirasi bagaimana mereka ikut dilibatkan dalam proses pembangunan, keterlibatan dalam pemerintah?
Tetapi sejauh ini pemerintah sepertinya sudah cukup memberikan peran mungkin buat putra daerah Papua sendiri untuk ikut berperan.
Ataukah ada faktor lain nih?
Ya, saya kira problemnya selalu ini ya.
Apa selalu dikaitkan dengan persoalan pembangunan, keterlibatan orang Papua, otsus dan lain sebagainya.
Tapi kalau kita mengacu
Misalnya kepada studi-studi LIPI misalnya, ataupun misalnya studi-studi yang dilakukan oleh anak-anak generasi-generasi muda Papua misalnya sekarang yang aktif melakukan studi dan menulis-menulis buku aspirasi mereka.
Saya kira problemnya itu adalah persoalan debat tentang sejarah dan juga aspirasi mereka, Mas.
Jadi saya kira problem ini yang awalnya.
Harus direkognisi dulu, harus.
Itikat baik, dan lain sebagainya.
Nah, saya kira rentetan lingkaran kekerasan yang terjadi di Papua itu sebenarnya bagian saya kira yang tak terpisahkan dari problem ini.
Jadi saya selalu misalnya menyampaikan dalam buku-buku saya, dari problemnya itu saya kira not only just for development.
Ini adalah persoalan yang menyangkut.
Bagaimana kita berelasi dan berhubungan dengan saudara kita yang mempunyai aspirasi yang berbeda.
Nah, itu dalam konteks itu bagaimana kita harus menegosiasikan.
Kalau misalnya kita selalu membawa bendera NKRI dan Papua Merdeka, ini problem lingkaran kekerasan ini akan selalu terjadi menurut saya.
Dan itu yang merugikan adalah.
Yang dirugikan tentu saja orang-orang Papua dan.
Dan juga kita.
Jadi saya kira pemerintah ini harus bisa progres untuk melihat persoalan itu.
Dan saya kira persoalan pembangunan dan lain sebagainya, it's okay, itu baik.
Tapi persoalannya apakah selalu menjadi pertanyaan adalah bahwa apakah itu yang memang benar-benar mereka inginkan pada basic menyelami aspirasi mereka.
Jangan-jangan misalnya pembangunan itu.
Justru untuk migran misalnya.
Ataupun kritik-kritik yang berkembang dalam studi-studi tentang persoalan jalan misalnya.
Ini sebenarnya sudah sering diungkapkan dalam kajian.
Apakah ini di-develop oleh pemegang kebijakan, oleh pemerintah ataupun yang terkait, itu saya.

Ini terkait dengan keberadaan.
Kelompok masyarakat yang bersenjata.
Ada berbagai informasi terkait dengan peranan ataupun campur tangan pihak asing terutama untuk mensuplai senjata ke mereka.
Kemudian untuk memberikan perspektif mereka ingin melepaskan diri dari NKRI.
Selain tadi Anda katakan mungkin faktor aspirasi mereka yang belum semuanya terpenuhi.
Adakah analisa ataupun informasi terkait hal ini yang perlu diwaspadai oleh negara kita?
Ya, saya kira saya tidak mau jauh melangkah ke sana ya.
Itu analisis yang spekulatif.
Jadi kalau misalnya itu terjadi, ya itu kita harus berbicara persoalan data.
Data empirisnya ada apa enggak, biar enggak kita bermain di tataran asumsi.
Atau misalnya kecurigaan-kecurigaan lain misalnya.
Orang Papua bisa saja mencurigai bahwa oh ini mungkin persoalan ini apa namanya desain atau setting dari tentara misalnya.
Atau apa, misalnya.
Akumulasi-akumulasi analisa-analisa yang lain yang spekulatif dan konspiratif.
Tapi kan kita nggak berbicara persoalan itu.
Bahwa yang kita lihat sekarang adalah bahwa terjadi kekerasan.
Dan itu nggak boleh terjadi lagi di Papua.
Jadi saya kira inisiatif Papua Tanah Damai yang diinisiasi oleh gereja dan kelompok-kelompok masyarakat sipil di Papua.
Saya kira apa namanya itu sebuah inisiatif yang saya kira langkah maju.
Tapi kan semua nggak melihat itu sebagai sebuah wacana besar yang harus didorong bersama.
Tapi masih begitu banyak ada kepentingan.
Kemudian yang ingin misalnya Papua ini misalnya kacau menjelang 1 Januari dan lain sebagainya.
Dan lain sebagainya.
Jadi saya ingat kalau di orang-orang Papua itu sering bilang ini.
Apa dalam bahasa mereka.
Jadi di depan mereka melihat begitu baik.
Tapi kemudian di belakang justru menikam ataupun ada bermacam-macam alasan lain lagi yang tidak sesuai dengan yang disampaikan di depan.
Jadi mereka sering menganalogikannya seperti begitu.
Ya, Pak Ngurah, terakhir saja.
Ada rekomendasi buat pemerintah ataupun solusi yang sangat efektif.
untuk mencegah adanya aksi sosial
Adanya aksi serupa kembali terjadi di Papua?
Ya, saya kira yang pertama.
Apa namanya, dalam peristiwa kekerasan seperti begini.
Itu penting untuk melibatkan tokoh adat.
Kemudian pihak gereja.
Kemudian tokoh-tokoh agama dan lain sebagainya.
Yang bisa menjadi perekat.
Agar ini enggak kemudian reaksi balik.
Dari pihak polisi itu justru menjadi menurut saya kebablasan.
Jadi sering bilang bahwa ini kita mencari pelaku misalnya kriminal.
Itu nggak berarti seluruh orang Papua di kampung itu harus diteror dan diinterogasi.
Nah, jadi saya kira apa namanya ini totally saya kira urusannya adalah persoalan.
Dan itu harus direspon.
Saya kira bukan lebih reaktif.
Tapi saya kira harus duduk bersama untuk melihat lagi.
Apa yang sebenarnya terjadi.
Apa cikal bakar persoalannya dan kemudian bagaimana reaksi dari pemerintah ini yang bermartabat, yang
Kemudian mengundang semacam itikat untuk kembali mewujudkan Papua Tanah Damai. Kurang lebih seperti begitu. Baik, terima kasih Ingurah Suryawan untuk informasi Anda dan perbincangan pada sore.
Hari ini terkait dengan bagaimana penanganan Papua pasca aksi teror dan juga pembunuhan terhadap warga sipil.
Sipil yang terjadi pada tanggal.